Silakan duduk, Pak. Sehat hari ini? Sehat. Ya. Hari ini kita merupakan sidang pertama dan saya lihat.
Saudara sudah didampingi oleh tim. Boleh lihat legal standingnya, Pak, di sini, Pak? Terima kasih.
Yang Mulia. Silakan Pak. Pak Jaksa, kita lihat sama-sama biar nggak dua tiga kali balik. Oh, perwakilan cukup lah. Ini sudah selesai ini berita acara sumpah ini, berita acara yang hadir siapa sekarang namanya ini? Lagi Mas, kiri, kiri Mas. Nomor Mas Dani kiri Mas, kiri belakang. ini, kemudian Ibnu, ini, betul, ini, terus ini, nih, oh ini, oke, mana dia? Aslinya ada Bapak? Di bawah nggak? Belum bawa ya, nanti kesempatan berikutnya ya, bisa ya? KTA-nya mana Bapak? Ada ini dia? Oh ini sudah, oke. Monggo Bapak. Kemudian Ibu siapa ini? Ibu Yeyet, Yeyet Nurhayati. Kemudian aslinya belum ada semua Pak ya, jalannya ya. Rudi Cahyadi. Lagi sholat. Kita kembalikan dulu ya. Ya. Muhammad Ramadhani. Yang bulat ada yang kotak ya. Nah, Kemudian Daniel Mendy Utama. Oke, ini terus ada lagi? Mana dia? Ada yang di sini, ada yang di depan sudah. Yang belum ya? Ini baru Pak Jaksa. Ya, yang lain belum ya? Oke, dan ini aslinya belum semua Pak ya. Oke, bisa sidang berikutnya kita nggak masalah Pak Jaksa. Ini masalah administrasi aja kok, biar cepat. Di sini ya, kita kopi. Oke. Jadi saudara benar yang mendampingi penasihat hukumnya? Soalnya ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yang datang. Selebihnya sih banyak ini, saya nggak tahu berapa jumlahnya nih Pak. 24. Ah, 24. Tapi yang datang baru 7 orang. Ada Pak Ruby Cahyadi katanya lagi sholat, jadi belum bisa di ini. Datang Pak Ruby, ya, monggo Pak, sini Pak. Ya. Nah, berita acaranya, ini dia nih. Tadi dikembaliin. Pak Jaksa mau lihat? Pak Ruby? Iya, sama. Cukup? Ya. Tunggu Pak, silakan. Ya. Berarti 8 orang yang hadir saat ini dari 24. Baik, ya, kita sudah lihat. Sekarang kita cocokkan identitasnya, apa betul atau tidak. Nama lengkap Dhani Ahmad Prasetyo alias Ahmad Dhani. Betul Pak ya? Lahirnya di Jakarta, umur 45 tahun, 26 Mei 72, laki-laki.
hai yang hadir di atas terima kasih krimas